Banjir juga terjadi di Solo, Jawa Tengah.
Puluhan rumah terendam air hingga hari Minggu.
Kondisi itu terjadi di sejumlah wilayah.
Yang berbatasan dengan aliran Sungai Bengawan Solo.
Banjir bahkan merendam kampung kediaman pribadi.
Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo di Pucang Sawit.
Air setinggi 1 meter masih menggenangi permukiman.
Sekitar kediaman rumah wali kota Solo.
FX Hadi Rudiatmo di Pucang Sawit, Solo.
Tingginya banjir di Kampung Pucang Sawit ini.
Membuat ratusan warga terpaksa mengungsi.
Ke lokasi bebas banjir seperti di kantor kelurahan.
Masjid, dan tempat lain yang lebih tinggi.
Menurut warga, banjir kali ini paling parah.
Dibanding beberapa tahun sebelumnya.
Banjir juga terjadi di Tanggul Semanggi.
Warga memilih mengungsi karena rumah mereka.
Mulai terendam air setinggi lebih dari 1 meter.
Warga memilih mengungsi ke atas tanggul Bengawan Solo.
Dan menunggu air reda untuk mengambil barang-barang.
Di Kelurahan Joyontakan, Kecamatan Serengan,
Ada 50 kepala keluarga atau 35 rumah tergenang air setinggi 50 cm.
Sementara di Kelurahan Gandekan Jebres,
Terdapat 60 rumah tergenang air setinggi 20 hingga 30 cm. Irwin Hiroshi Masayuki,